Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri menyampaikan pesan khusus di Hari Raya Idul Fitri.
Mega menyebut Idul Fitri tidak hanya dimaknai sekadar hari kemenangan setelah menahan haus dan lapar selama puasa.
Mega berharap masyarakat mengambil hikmah untuk meninggikan derajat kemanusiaan agar semakin berani menegakkan kebenaran.
Lebih dalam lagi, Idul Fitri meninggikan derajat kemanusiaan kita untuk semakin berani menegakkan kebenaran dan keadilan.
Dalam seluruh aspek kehidupan berbangsa dan bernegara.